Pasukan TNI berhasil menguasai lembah Arwanop di distrik Tembagapura yang dikuasai kelompok kriminal separatis bersenjata pelarian dari Tembagapura Kamis pagi.
Selain menyandera beberapa orang guru, kelompok ini diduga melakukan pelecehan seksual terhadap guru wanita.
Kampung berhasil direbut kembali dan diduduki oleh TNI. Kelompok bersenjata ini.
Menguasai lembah Arwanop, distrik Tembagapura, sejak pengejaran terhadap kelompok mereka dari
Kampung Banti, Tembagapura. Kelompok bersenjata ini diduga telah
Menyandera dan melakukan kekerasan seksual terhadap guru wanita yang.
Bekerja di Lembah Arwanop. Ditodong dengan apa? Senjata. Kami ditodong pakai senjata api. Terus yang laki-laki dipisahkan dengan yang perempuan. Yang laki-laki ditodong senjatanya di kepala, yang perempuan dipukul, ditendang. Berselang 45 menit ke depan, mereka kabur membawa hasil rampokan mereka berupa 10 buah HP, 4.
Empat buah laptop dan sebagian bama, bahkan kita punya pakaian juga diambil semua.
Sedikitnya 6 guru wanita dan 7 guru laki-laki dievakuasi ke Timika menggunakan pesawat heli milik Penerbad.
Setelah melakukan evakuasi, TNI akan kembali mencari anggota kelompok bersenjata yang berhasil melarikan diri ke Kampung Jagamin.
Situasi terakhir sudah aman dan terkendali.
Sudah dikumpulkan dan saya sudah memberikan sedikit pengarahan kepada mereka.
Meyakinkan kepada masyarakat bahwa situasi di kampung Arwano Komplek yang terdiri dari 6 kampung ini sudah bisa kita duduki.
Saat ini, TNI masih bersiaga di Lembah Arwanop, Distrik Tembagapura.